Hai semuanya, gabung lagi ya. Ini aku lagi mencoba menghubungi Dokter Aman untuk bergabung bersama.
Kita pada malam hari ini menjawab pasti banyak sekali pertanyaan-pertanyaan dari teman-teman.
Ya, terutama untuk teman-teman yang kendor kenceng ini jelang tahun ajaran baru.
2020. Anak-anak masuk sekolah. Anak-anak masuk sekolah ini kita harus mempersiapkan apa?
Teman-teman semuanya pada lagi ngapain di hari Jumat ini?
Ya, kendor kenceng jelang.
Tahun ajaran baru 2020. Assalamualaikum, Dokter Aman. Alhamdulillah. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Wabarakatuh. Iya, terima kasih dok telah bergabung.
Bersama CNN Indonesia TV pada malam hari ini ya dok ya. Oke, ya. Buka puasa.
Oke, dokter, ini teman-teman banyak sekali yang nanyain mengenai
Apa yang harus dipersiapkan sama orang tua ya untuk keselamatan dan juga keamanan.
Anak-anak terkait COVID-19. Tapi sebelum saya masuk ke pertanyaan tersebut, saya
Sedikit lebih penasaran terkait dengan hasil evaluasi IDAI terhadap pasien.
Anak yang positif COVID-19 sampai dengan saat ini gimana, dok?
Ya, sebetulnya yang official ya kita keluarkan memang minggu lalu.
Dan sebetulnya ya kita dalam arti kata bukan badan resmi ya.
Wah, pertama-tama ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam semua ya.
Jadi kita bukan dalam arti kata kita ingin membuat data sendiri.
Tetapi kita dokter anak adalah mengumpulkan data kita untuk mengevaluasi.
Sebetulnya berapa banyak sih pasien anak, terus apa yang kita butuhkan, APD apa yang kita butuhkan.
Tapi yang jelas setiap minggu bertambah memang.
Pertambahan tiap minggu itu berapa kasus? Masih.
Masih cukup bermakna jadinya.
Jadi kasus ini memang kita melihat.
Jadi seperti kalau dilihat memang di media sosial ada ataupun di koran.
NTB saja itu nambah.
Kan sekitar hampir 70-80 kasus kan.
Jadi bisa dibayangkan kalau seluruh Indonesia kan.
Apalagi di kota-kota besar yang sebenarnya interaksi.
Jadi itu NTB dan mungkin NTB yang paling banyak.
Tapi yang levelnya sama dengan NTB itu juga ada sebetulnya. Jadi.
Tapi kan memang data kita ini lebih banyak memang data bagi kita untuk merawat anak Indonesia. Jadi.
Bukan untuk memang kita publikasi jadinya ya.
Tapi yang jelas pertambahan kasusnya berada di tahap yang memprihatinkan ya dok ya sampai dengan saat ini ya.
Kita menganggap kita masih sangat serius harus menghadapi COVID ini.
Jadi tidak ada pelonggaran karena jumlah kasus anaknya bertambah.
Dan anak ini pasti ketularan dari orang dewasa.
Berarti orang-orang dewasa ini yang harusnya lebih ya sebenarnya sebagai orang dewasa gitu ya.
Harus lebih tanggap, harus lebih mengamankan diri sendiri begitu ya dok ya.
Dok, kalau misalnya untuk anak-anak ini gitu ya.
Terutama alhamdulillah yang masih belum terpapar gitu.
Tapi kalau misalnya untuk kayak jadwal imunisasi atau vaksin nih, ibu-ibu juga pada nanyain gitu.
Kan katanya sebisa mungkin hindari rumah sakit ya.
Kalau nggak penting-penting banget jangan ke rumah sakit.
Tapi kalau yang punya jadwal imunisasi atau vaksin itu gimana, dok?
Ini yang kalau saya katakan.
Ini kan akan lama ya.
3 bulan belum selesai.
6 bulan belum selesai.
Jangan pernah ditunda imunisasi ini.
Terutama anak yang di bawah 2 tahun.
Bagaimana misalnya bisa mensiasatinya?
Carilah tempat yang terpisah memang.
Yang memisahkan anak sehat dengan anak sakit.
Atau rumah sakit.
Yang memang hanya melakukan imunisasi.
Tetapi jangan pernah ditunda kalau saya rasa.
Kalau nanti kita menunda.
Jadi bisa dibayangkan nanti 2021 seluruh wabah semuanya akan timbul kembali.
Dan perlu kita sadarin bahwa.
Kelahiran kita itu hampir 5 juta per tahun.
Jadi sekarang sejak Maret, April, Mei,
Sudah 1 jutaan yang lahir kan?
Dan mereka ini tidak boleh putus imunisasinya.
Nah, bagaimana kalau nanti 6 bulan lagi?
2 jutaan, nanti akhir tahun.
3 jutaan yang lahir.
Dan ini tidak pernah boleh imunisasinya tertunda.
Ini ada dari.
Satu masalah ini.
Satu masalah ini saja sudah buat masalah COVID.
Demam berdarah belum selesai.
Jadi bisa dibayangkan burden dari anak kita nanti.
Kalau imunisasi ini.
Jangan pernah dipikirkan bahwa imunisasi.
Kita dari bisa tinggal dilihat kan.
Baik di media media sosial.
Maupun di situs resmi.
Bagaimana imunisasi itu.
Ini berarti perhatian untuk para orang tua.
Vaksin untuk anak-anak di bawah 2 tahun.
Ini jangan sampai putus ya dok ya.
Harus kita akali. It's a must, wajib.
Kalau kita tidak mau.
Lain lagi nanti loh.
Kalau misalnya COVID.
Tapi ternyata ada wabah penyakit lain.
ada penyakit lagi
Penyakit lagi ya, kita nggak siap loh.
Untuk saat ini. Oke.
Nah, ini ada pertanyaan dari Mutia Susanti.
Kalau imunisasi ulangan gimana, dok?
Yang untuk anak-anak.
Imunisasi ulangan yang sampai 2 tahun.
Tetap harus dilakukan.
Ulang itu kenapa? Oh gitu.
Ulang ini supaya dia lebih kuat.
Jadi kalau misalnya dia DPT-nya baru dua kali,
Nanti boosternya juga yang 8 bulan, 18 bulan tetap harus.
Berarti kita harus ke rumah sakit.
Tapi harus memilih pelayanan yang Atau ke klinik.
Tinggal dicari aja di search.
Ada mungkin klinik imunisasi khusus.
Atau rumah sakit yang membedakan pelayanan.
Pada saat anak imunisasi.
Anaknya juga harus sehat.
Nah, kalau yang sakit
Kalau yang sakit ditunggu dulu.
Ya nanti malah kita dia bisa menularkan.
Kita tidak tahu dia sakitnya apa kan.
Masalahnya sakit pada.
COVID pada anak ini kan.
Gejalanya ini sangat range.
Gimana caranya membedakan antara gejala yang terjadi
Yang gejala COVID-19 terjadi pada anak kecil, dok.
Apakah beda sama orang dewasa?
Kalau yang memang gejala khasnya itu.
Kalau ada anak.
Dan berlangsungnya ini bahkan.
Kalau demamnya sudah lebih dari 3 hari.
Kita harus menganggap dia pada saat ini dia PDP.
Dia harus di swab.
Bukan rapid test ya.
Harus swab ya, bukan rapid test.
Ronsen kalau perlu di CT scan.
Tetapi pada anak,
Ada yang menarik.
Itu 4 dari 5 anak.
Data dari Cina juga begitu.
Dari 5 anak ini ternyata dengan gejala saluran cerna.
kita gak ada anak diare
Gejala seperti ini.
Anak ini juga harus dianggap PDP.
Diare dengan pneumonia di Indonesia ini.
Masih menjadi pembunuh nomor satu dan nomor dua.
Jadi bisa dibayangkan.
Kita dokter anak.
Kalau kita tidak menjaga anak ini tetap di rumah.
Toh dia masih mungkin kena diare dan pneumonia.
Kalau juga bisa jadi kita takut itu ternyata COVID.
Jadi kalau ada anak yang dengan gejala pneumonia.
Gejala pneumonia ini standar.
Dokter umum saja itu kita ajarin bisa.
Saya kebetulan ngajar.
Gejala diare juga bisa.
Jadi kalau ada gejala diare dan pneumonia,
Bersamaan ataupun terpisah.
Ini kita anggap dia PDP.
Ketika dia tinggal di Indonesia.
Observasinya selama apa, Dok?
Yang bisa dilakukan oleh orang tua.
Atau ketika hari pertama?
Atau hari pertama terjadi diare Tentu kita lihat.
Tentu kita lihat.
Kalau dia diarenya cuma satu hari, habis.
Kemarin cucu saya juga begitu.
Dia mungkin salah makan.
Setelah itu tidak apa-apa.
Karena virus itu paling sering di kita.
Makanya tadi imunisasi salah satu itu ada rotavirus yang untuk diare.
Supaya mencegah diare tersebut tidak terjadi walaupun.
Kalau misalnya tertular atau anak itu positif COVID-19.
Ini ada kemungkinan bisa jadi carrier.
Terus kemudian menularkan orang tua berarti ya dok?
Anak OTG kan juga banyak.
Nah, gimana sebagai kita
Maksudnya kita orang tua gitu.
Ketika anak ini ada potensi positif.
Atau potensi menjadi PDP.
Supaya kita tetap bisa menjaganya.
Tanpa kita tertular gimana, dok?
Kalau kita yang untuk dengan anak kita sangat sulit dong.
Makanya anak ini jangan sampai sakit juga.
Dan orang tuanya jangan sampai bawa penyakit itu ke rumah.
Karena kalau
Anak ini ternyata dia OTG.
Dia harus diisolasi.
Kalau dia nggak ada gejala,
Tapi dokter yang menentukan kapan dia isolasi di rumah.
Ataupun dia isolasi di rumah sakit.
Ketika dia isolasi di rumah sakit.
Dia harus diisolasi dengan orang tuanya kan.
Ya, kita ada pasien anak 17.
Tahun aja nangis.
Pada saat diisolasi sendiri.
masih butuh pendamping orang tuanya
Dia melihat semuanya pakai baju astronot dan lain-lain.
Soal mental juga ini jadi Oh, ini.
Keadaan sangat tidak nyaman.
Keadaan sangat tidak nyaman.
Jadi keadaan pada saat ini.
Belum lagi yang belum lahir.
Atau sudah lahir atau mau lahir.
Ini kita takut kehilangan generasi.
Dokter sempat mengatakan kepada media beberapa saat yang lalu.
Ini kalau misalnya pandemi tidak ditangani sama pemerintah secara serius.
Kita akan mengalami lost generation.
Gitu. Generasi kita hilang.
Jadi gini ya kalau saya bilang.
Saya kebetulan terkait dengan ilmu kesehatan anak.
Ini sudah lama dan sudah sangat dalam.
Bahkan saya sekarang presiden dokter anak dunia ya.
Dan eksekutif, presiden dokter anak Asia Pasifik dan.
Jadi nanti malam kita jam 10 juga mau webinar nih.
Dengan WHO dan lain-lain.
Jadi kita sepakat bahwa.
Kesehatan anak, kesejahteraan anak ini menjadi parameter.
Baiknya suatu negara.
Nah, ini kita sepakat semua.
Bahwa target kita adalah 2030.
Tujuan bersama semua bangsa ini.
Termasuklah di sini kesehatan anak.
Dan kita sebagai negara.
Sudah sepakat kita harus mencapai ini 2030.
Termasuk di sini kesehatan anak.
Tetapi untuk mencapai ini.
Ternyata kesehatan anak kita banyak juga yang belum baik.
apalagi dengan adanya penyebaran covid sembilan belas ini
Iya, jadi kita ada diare, ada kita pneumonia.
TBC kita masih banyak.
Demam berdarah kita masih banyak.
Dan dalam SDG itu ada disebutkan dulu.
Jadi sebetulnya kalau semua mengikuti SDG ini.
Kita tidak akan kejadian.
Warning-warning ini sudah ada sebelumnya.
Bahkan akhir 2019 dikatakan bahwa akan ada suatu pandemik nantinya.
Dari WHO ini ada dikatakan. Nah,
Tetapi kita tidak mau memang melihat tanda tanda ini.
Dan bertindak cukup cepat.
Tapi bukan terjadi pada kita saja ini.
Nah, kalaulah sekarang ini kita tidak cepat menangani ini.
Dan sadar anak ini harus cepat.
Dan jangan sampai anak ini menjadi lebih parah.
Dan kelahiran anak ini kan tidak bisa kita tunda juga.
Sampai akhir tahun ini pasti.
Sekarang ada nggak sekarang anjuran bahwa tidak boleh punya anak pada COVID?
Bahkan malah banyak yang hamil nih, dok.
Jadi akhir tahun ini akan ada 3 juta anak lahir.
Nah, sekarang kita tidak tahu kapan pandemi ini selesai.
Nah, kita belum tahu.
Dalam arti kata,
Ini tanggung jawab.
Kamilah sebagai dokter anak yang harus mengikuti.
Tetapi tolonglah juga siapa saja yang keluarga yang punya.
Kalau memang pemerintah belum langsung memang mengatakan.
Kita tidak tahu.
Bagaimana anak kita ini nanti 20, 30, 40 tahun lagi?
Fani punya anak berapa misalnya?
Umur berapa sekarang?
Kita kan tidak tahu.
Dua. Nah, saya selalu.
Kebetulan bukan pasien saya.
Kalau pasien saya baru lahir dengan saya.
Ini ibu, bapak, ini amanah.
Ini dititipkan kalau bisa nanti dia sampai 70-80 tahun ke depan.
Karena semuanya kan sudah ada.
Teknologi dan lain-lain dia harus sehat.
Paling tidak dia 70-80 tahun untuk sehat.
Sekarang jangankan 70-80 tahun.
Selesai untuk sehat dari pandemi COVID aja.
Ini dia belum pasti bisa sekarang.
Jadi kami sendiri Nah, kalau misalnya
Saya sendiri kan takut dan sedih kan.
Jadi setiap dari dulu saya mengatakan.
Kebetulan saya ini ahli genetik.
Jadi ya saya tahu memang kelainan bawaan, kelainan apa segala.
Jadi setiap bayi yang lahir itu.
Kalau toh berobat sama saya.
Kalau bisa dia nantinya kita niatkan.
Bahwa dia akan hidup 70-80 tahun.
Kita niatkan pada saat dia lahir sebagai orang tua.
Dan kita berjanji sama dia.
Membuat dia sehat.
membuat dia sehat
Kalau bisa semua orang tua seperti ini.
Dan negara juga.
Harus begitu setiap anak yang lahir di Indonesia.
Jadi satu anak pun.
Satu bayi pun tidak boleh ada yang meninggal.
Angka kematian bayi kita tinggi.
Dibanding negara-negara lain masih.
Tanpa ada COVID.
Dok, ini tuh.
Pemerintah Indonesia kan punya target ya.
Terkait dengan kesehatan anak.
Menekan tingkat kematian bayi.
Yang baru lahir.
Terus belum lagi soal pengkes.
ini dengan adanya positif covid sembilan belas
Kan berarti target tersebut.
Nggak usah bicara mengenai target terpenuhi apa tidak.
Oh, ini berarti akan mundur. bakal Sulit.
Ini bakal sulit semuanya.
Tidak memikirkan anak ini.
Yang sudah ada saja.
Anak kita ini hampir 90 juta loh.
Dan nambah lagi.
Sampai akhir tahun ini akan 3 jutaan lagi.
Nah, dengan PR yang SDG tadi itu saya katakan.
Nah, tambah tahu ini.
Saya tambah deg-degan tiap hari.
Semakin banyak informasi.
Semakin jadi pikiran ya, Dok ya.
Kita rapat juga setiap minggu.
Setiap minggu dengan Asia Pasifik.
Dengan dokter anak dunia.
Nanti malam UNICEF juga ada.
Semoga akan ada.
Rekomendasi atau masukan ya.
Rekomendasi pasti ada.
Kita cuma ketidaksamarataan itu.
Yang menjadi masalah di Indonesia.
Jadi misalnya rekomendasi itu.
Belum tentu itu bisa kita terapkan.
Sama misalnya di NTB.
Di NTD wilayah lain, Mas Bisa.
Ini yang menjadi berat sekali.
Dokter, aku balik lagi ke masalah yang tadi ya.
Dan bagaimana memantau perkembangan anak ya.
Tadi dokter kan bilang mengenai.
Dokter ahli genetik dan juga hormon.
Ini kalau misalnya ada ibu hamil.
Itu otomatis nurun ke anaknya.
Atau gimana, dok?
Maksudnya kayak memantau bagaimana keamanan.
Ketika janin ini sampai lahir?
Jadi datanya itu belum cukup lengkap.
Kita belum tahu.
Untuk saat ini kita bisa bilangkan.
Tidak dari publikasi-publikasi.
Tapi ada kejadian di Indonesia.
Di salah satu kota.
Bayi lahir nih kembar.
Satu positif, satu negatif.
Dia ketularannya pada saat proses kelahiran kan?
Dan yang satu memang tertular.
Yang satu tidak tertular.
Oh, pas lagi lahir.
Oke, bisa tertular dari ibu yang Iya.
Dan ini baru lahir.
Menyusuinya gimana dok nanti?
Jadi ada yang mengatakan.
Karena masih banyak sekali yang tanda tanya.
Memang mengenai COVID ini.
Jadi ada yang mengatakan.
Bahwa tidak apa-apa dirawat gabung.
Asal ibunya sesuai dengan protokol COVID.
Tapi saya pribadi.
Tidak mengikuti aliran itu.
Saya menganggap harus dipisah.
Dan pakai ASI perah dulu.
Kan kita tinggal tunggu 2 minggu.
Sampai ibunya negatif.
Karena kalau bayinya negatif,
Ini kan bayinya berisiko.
Dan kita tidak tahu.
Dan bayi yang meninggal di Indonesia udah ada loh.
Kena COVID kan?
Kalau misalnya mungkin bisa ada sedikit.
Atau paling banyak?
Kasus kematian.
Akibat COVID yang terjadi pada anak-anak?
Untuk saat ini.
Karena kasus pertama paling banyak.
Tentu DKI ya.
Tapi tempat lain terus menyusul juga.
Ya, tapi kita harapkan agar tidak bertambah.
Bukan berarti di tempat lain tidak ada.
Deteksi dini cukup bagus.
Di DKI dan itu diperiksa cepat.
Jadi banyak juga yang PDP meninggal.
Tidak sempat diperiksa PCR-nya.
Ini menjadi masalah.
Di wilayah terpencil ya, dok.
Nah, ini bagaimana, dok?
Dari IDAI sendiri memastikan gitu.
Adanya kesamarataan dari tes-tes swab terhadap anak-anak.
Dan kita minta teman-teman seluruh daerah juga.
Berbicara dengan gugus tugas lokalnya.
Dan juga dengan pemda lokalnya.
Tapi kan tidak segampang itu.
Karena jumlah pemeriksaan kita ini masih sedikit.
Kita itu masih 1/24.
Kalau nggak salah atau 1/20.
Dari per 1.000 penduduk yang kita periksa.
Kalau dibanding Singapura itu mungkin 1/40-an atau 1/50-an tadinya ya.
Jumlah yang kita periksa.
Untuk PCR ya.
Kita tidak bicara rapid test ya.
Rapid test ini tidak direkomendasi memang.
Yang bagus adalah PCR sama swab ya.
PCR itu swab tentunya.
Jadi PR lagi. Kalau misalnya orang tua punya inisiatif untuk ngetes atau tes swab kepada anaknya.
Ini berarti sah-sah aja ya dok.
Nggak apa-apa ya dok ya?
Kalau saya bilang ya tergantung.
Dia ada kontak apa tidak?
Ada gejala apa tidak.
Orang tuanya misalnya kerja nih, kayak saya masih kerja keluar. Anak kan
Tapi swab untuk anak kan tidak gampang.
Saya minggu lalu ada kerabat 2 hari sebelum Lebaran itu.
Dirawat dengan demam berdarah.
Sangat membahayakan kalau pada anak.
Jadi dia ini kan positif palsu.
Dan demam berdarahnya sudah cukup ini.
Trombositnya rendah, leukositnya rendah, hematokritnya.
Dan dia harus dirawat.
Tapi karena rapid testnya positif.
Akhirnya dia apa?
Dia harus tidak bisa dirawat di rumah sakit itu.
Pergilah dia ke beberapa rumah sakit.
Akhirnya ada 4 rumah sakit.
Rumah sakit keempat dia masuk.
Masuk pada saat ini kebetulan balita.
Dicoba suap, suap pertama gagal.
Saya tidak tahu apakah dari tenggorokan atau dari hidung.
Swab itu bisa kalau daripada pada anak itu.
Atau balita bisa tenggorok, bisa hidung.
Atau dari rektal.
Jadi tidak gampang dilakukan swab pada anak.
Apalagi pada bayi.
Itu kalau kita di swab.
Itu kita sampai dirasa mau muntah.
Kebetulan kan anak saya dokter.
Dia PDP dan pernah pneumonia juga.
Dan pernah dirawat isolasi ya.
Tapi saya tidak ngomong, bukan cerita dia di sini.
Itu dia di swab berulang-ulang.
Itu katanya itu sampai kayak mau muntah.
Kalau di swab itu?
Apalagi terjadi pada anak-anak.
Apalagi terjadi pada anak.
Dan yang men-swab juga harus juga betul-betul terlatih tentunya kan.
Dan cuma beberapa rumah sakit doang yang bisa apa namanya?
Pekerja medis atau tenaga medis yang terbiasa.
Melakukan tes swab.
Dokter-dokter anak kita latih untuk itu.
Biar merata semuanya ya dok ya. Iya.
Ini yang juga lagi bikin kendor kenceng orang tua nih dok.
Kalau misalnya nanti nih.
Kita tidak bisa menutup kemungkinan.
Anak-anak ini harus akan keluar rumah lagi.
Ketemu sama orang-orang lain.
Di luar lingkungan rumah.
Ini gimana dok supaya mereka tetap
Walaupun saya juga tidak yakin mengenai.
Misalnya kita udah hati-hati banget.
Potensi penularan masih tetap ada.
Jangan dipikirkan dulu untuk anak dah.
Jadi Di rumah dulu aja ya.
Di rumah aja dulu.
Jadi new normal ini jangan untuk anak dulu.
Jadi betul-betul keadaannya itu aman betul-betul.
Dan tentu ya menurut kami ya.
Kami yang tahu merawat kan.
Karena kalau nggak nanti kasihan.
Anak-anak ini harus dirawat.
Jadi pada saat ini tidak ada new normal untuk anak.
Saya nggak tahu kalau new normal lainnya ya.
Tapi kalau untuk anak kita tidak bisa mengatakan.
Tapi saya mengatakan juga seperti ini.
Kalau dikatakan bahwa.
Dilonggarkan new normal.
Kalau misalnya lah.
Misalnya orang sudah boleh ke mana-mana.
Anak-anak ini akan meniru dan melihat.
Sementara kita ini kan.
Akan berubah total.
Hidup kita selamanya.
Kita harus sekarang pakai masker.
Anak juga kalau bisa.
Di atas 2 tahun, kalau di atas balita.
Harus pakai masker, cuci tangan, dan lain-lain. Nah,
Terutama juga pakai masker.
Kalau dia melihat nanti.
Di TV orang pakai, tidak ada yang pakai.
Masker lagi atau yang pakai.
Ya. Cuma nutupin mulutnya doang.
Mulutnya juga terbuka.
Maskernya di dagu seperti kayak begitu.
Jadi anak-anak juga menganggap, loh ini memang boleh.
Apalagi yang di TV dia lihat kan.
Nah, jadi kan bagaimana?
Nah, itu satu.
Terus yang kedua, secara
Taat dan sadar bahwa.
Kita ini dalam keadaan.
Pandemik dan harus.
Protokol COVID itu tidak gampang.
Masih ke rumah sakit.
Dan saya lihat levelnya.
Ada ke salah satu rumah sakit, saya.
Kalau misalnya ke voli itu saya lengkap.
Betul-betul. Tapi praktek.
Aja, saya pakai tutup muka masih.
Dan pakai gaun.
Kalau dalam keadaan tidak puasa.
Sering sekali itu.
Saya nggak sadar aja.
Pada saat memulai sesi lagi itu.
Ada saja salah satu.
Peralatan ini semua.
Ini terlupa saya.
Eh, saya lupa pakai ini.
Pasien sudah masuk, itu panik saya langsung.
Atau saya lupa mengganti masker.
Biasa saya menjadi N95 atau saya lupa.
Pakai face shield saya.
Kita saja yang di-train seperti ini.
Dan anak-anak ya.
Jadi kalau saya rasa ini tidak.
Diatur oleh TNI.
Sama Polri toh bahkan.
Untuk kesadaran ini.
Jadi dia tidak sadar.
Pada saat itu dia keluar rumah.
Saya rasa banyak, sering sekali.
Kayak begitu. Saya juga.
Mau ngantarin istri saya, kalau ngantar anak saya.
Dia mau ikut sampai mobil dia bilang.
Dia nggak pakai masker. Mana masker? Saya bilang. Oh ya lupa, lupa.
Kalau mau keluar juga dia lupa maskernya.
Kadang-kadang bisa bapak-bapak juga bisa begitu.
Ini kalau yang
Saya juga jadi tertarik ini yang mau masuk TK. 2 jam.
Lagi masuk TK.
Nggak ada isu. Nope.
Oke, silakan dok, silakan dilanjutkan.
Kalau saya melihat belum.
Ada isu untuk sekolah.
Dibuka sekarang untuk alasan apa pun.
Mungkin ini, tapi saya rasa belum ada yang.
Oke, untuk lebih amannya jangan dibuka.
Dulu ya, ini semoga menjadi pertimbangan. Kalau anjurannya.
Jangan dibuka dulu. Jadi.
Kemarin juga ada teman saya.
Di salah satu kabupaten.
Ya di Jawa.
Juga lah mengatakan dia diundang.
Dinkesnya, terus dia sharing.
Bicara-bicara, saya katakan begini, begini.
Begini. Setelah rapat dari itu.
Bupatinya sama diskesnya jadi nggak mau jadi.
Orang buat anak-anak ya dok ya masa. Iya, kan dia mikir. Ya itu.
Tadi saya katakan kita ini. Jadi gambling.
Burden kita ini udah begitu banyak ya.
Kalau saya bilang untuk keluar lebih dari
Jam atau 1 jam dari rumah.
Anak-anak itu dengan kondisi yang harus.
Oke, berarti yang kalau misalnya
Mengharuskan anak-anak keluar dari rumah itu kalau.
Buat dari jadwal vaksin.
Atau memang ada jadwal? Oh iya, tapi.
Kalau jadwal vaksin itu kan diatur.
Oleh rumah sakit yang.
Mengantar tidak boleh banyak.
Ada jaraknya, dia harus pasti.
Sehat dan menunggu.
Tidak terlalu lama menunggu.
Dan pada saat dia nanti setelah itu.
Kalau masih lama dia nunggu di mobil.
Semua SOP-nya ada.
Kalau SOP Tapi kalau
Sekolah kan tidak bisa begitu.
Betul. Jadi kayak
Misalnya ketakutan orang tua ketika studi.
Anak nih terganggu, terlambat.
Kesehatan anak dulu yang jadi prioritas. Kalau saya melihat Begitu ya, Dok, ya?
Mungkin bisa diterka jadi.
Misalnya umur saya berapa.
Dulu tahun 65 saya.
Udah SD ya. Kelas.
empat puluh satu atau kelaminan maaf ya dok
Jadi bisa diterka umur saya.
Jadi pada saat itu tahu G30S ya?
Oh, iya dok. Ya.
Itu kita ditutup kalau nggak salah.
Bulan atau 1 tahun.
Iya, nggak sekolah bahkan. Kalau sekarang.
Masih bisa sekolah online. Cucu saya.
Sekolah online. Jadi berarti apa?
Nggak ada masalah.
Kalau toh anak masih di rumah.
Sampai akhir tahun toh nggak jadi masalah.
Kalau saya bilang nggak akan.
Saya generasi yang tidak sekolah.
Dulu berapa lama dan saya ingat kok.
Sampai SD itu saya hampir.
Tidak pernah belajar, kerjanya.
Main bola aja, saya kebetulan anak kolong.
Nggak ada. Setelah SMP.
Juga saya main bola sampai SMA saya.
Klub bola, sampai kuliah saya main bola.
Klub bola. Jadi kayaknya kalau saya
Nggak usah takut lah anak-anaknya.
Tapi itu yang saya katakan.
Tapi itu yang saya katakan seperti itu.
Buat kita dia 70.
Tahun tetap bisa.
Sampai dia juga.
Tidak sanggup melewati masa.
Dan ini kan sudah Harus prioritas ya, dok.
Boleh dibayangkan kan?
Keluarga yang kehilangan anak sekarang bagaimana?
Tiada yang lebih menyedihkan kalau.
Buat orang tua selain.
Melihat anaknya harus pergi duluan.
Dan menuju itu kalau dia lihat sakit terus.
Ya, lebih sakit lagi. Iya kan?
Dok, semoga ini jadi pertimbangan.
Buat pemerintah dan semuanya yang punya otoritas, punya.
Untuk anak-anak ke depannya ya dok ya.
Mau pemerintah, mau pimpinan.
Negara atau apa saja.
Dia kan keluarga Indonesia kan.
Punya anak dan punya cucu.
Jadi kalau saya bilang ya.
Kalau dia punya anak dan punya cucu.
Ikutilah apa kata dokter.
Untuk anak-anak kan dokter anak.
Dokter anak dia boleh diikutin, dokter.
Anak dia di tempat dia boleh.
Dokter keluarga dia boleh.
Ya kan? Standarnya udah kita
Buat kok standar dokter anak kita ini sama.
Dengan Asia Pasifik. Tidak mungkin dong.
Saya ketua dokter anak Asia Pasifik.
Masa saya beda membuat standar buat
Yang di Malaysia, Singapura, dan di Indonesia.
Implementasinya di sini soal belakangan.
Ya kan? Nah, standar kita dengan Amerika.
Juga sama, saya biasanya juga sebelum ini.
Ngajar ke mana-mana, sampai bicara di Amerika.
Sampai di Eropa kan. Tinggal bagi.
Tinggal bagaimana menggunakan empati tersebut.
Untuk ini ya dok ya, membuat kebijakan ya.
Dok, berarti kalau misalnya nanti saya tadi.
Ini untuk teman-teman yang baru gabung di live Instagram.
kalau misalnya tadi kita bikin
Konklusi adalah pandemi COVID-19 ini.
Jangan sampai jadi penghalang.
Untuk orang tua yang punya balita.
Tidak ke rumah sakit ya dok.
Karena yang paling penting adalah.
Juga bisa pemantauan itu bisa pemantauan.
Di rumah juga.
Terutama untuk balita dan bahkan.
Sampai anak itu diukur. Nah, saya sarankan.
Kalau bisa, ini kan akan lama.
Mengukur karena posyandu ini.
Banyak nggak jalan kan. Jadi usahakanlah.
Panjang badan, tinggi badan.
Dan lingkar kepala.
Dan juga diikutin.
Ada dengan Primaku dan imunisasinya.
Saya bisa kasih lihat di sini ya, kalau lihat.
Ini bisa kelihatan ya.
Nih, ini Primaku ya. Nah.
Jadi ini Primaku ini.
Di sini ya. Terus setelah itu.
Bisa juga kita lihat. Anak.
Ya, buku tumbuh kembang, terus nanti.
Bisa dilihat juga stimulasi apa aja yang.
Harus dilakukan. Nah, kalau saya rasa.
Yang seperti ini lakukan.
Anjuran dari Primaku, nah nanti.
Konsultasikan sama dokter, berobat.
nanti ada di sini bisa pakai whatsapp juga kan ya konsultasi ya dok ya bisa pakai
WhatsApp kasih tahu nih, kurva anak saya turun.
Imunisasi apa yang harus dilakukan?
Kalau suplemen gimana, dok?
Suplemen makanan atau
Apa vitamin yang
Di tengah pandemi COVID-19 ini mungkin jadi prioritas.
Untuk dikonsumsi anak-anak ada nggak, dok?
Sebetulnya kalau makannya
Cukup di rumah, dia tidak perlu.
Vitamin. Jadi dia makan.
Misalnya dapat buah, dapat.
Sayur yang ini. Nah, tetapi.
Ada satu memang.
Vitamin memang yang diperlukan untuk daya.
Tahan tubuh, vitamin D.
Kan juga dari kena sinar matahari.
Nah, kita tidak tahu.
Kalau misalnya saya tinggal di kompleks, saya
Masih bisa keluar pakai masker.
Dan saya lihat ada juga anak-anak.
Dan dia terekspos tiap hari tidak masalah.
Tetapi ada yang pada saat.
Masa pandemik ini.
Karena dia tidak sekolah dan tidak keluar, anak ini.
Tidak pernah lagi kena sinar matahari.
Otomatis ada risiko vitamin D-nya.
Kurang. Nah, ketika vitamin D-nya
Kurang, imunitasnya akan berkurang.
Dan dia berisiko juga.
Menjadi penyakit autoimun autoimun lain.
Jadi pastikan ini anak juga.
Kalau misalnya tidak bisa dapat sinar matahari.
Karena harus keluar rumah, kita pakai.
Vitamin D tersebut ya. Tapi Kalau
Dia kena sinar matahari.
Vitamin D ini diberikan tidak apa-apa.
Terus tadi konklusinya adalah kalau misalnya.
Ibu yang positif COVID-19.
Tapi dia masih menyusui anaknya.
Cabut dulu bagian menyusui tersebut.
Isolasi diri 2 minggu begitu ya.
Isolasi dulu 2 minggu.
Tentu dibuat dulu ASI perah.
Boleh diberikan, nanti setelah 2 minggu ketika
Dia udah negatif baru. Jadi bisa dibayangkan.
Tadi kalau bayinya positif kan?
Bagaimana bayinya disuap-suap.
Berulang-ulang coba. Betul.
Sabar dulu 2 minggu untuk.
Selamanya ya dok ya bondingnya. Dan bisa saja.
Begini, ada begini, bayinya positif.
Setelah itu. Jadi ini kan.
Jadi nanti ini kan tetap.
Harus diisolasi, nggak selesai-selesai jadinya ini.
Dok, kalau misalnya tadi yang
Soal suplemen, kemudian juga.
Makanan ini dosisnya perlu ditambah nggak buat anak?
Selama pandemi corona atau sesuai dengan
Kalau suplemen, kalau saya bilang ada.
Anjuran kalau vitamin D itu minimal.
Yang dijual bisa dicari.
Tapi kalau misalnya dia anak.
Agak lebih besar dan juga jarang.
Kena matahari boleh sampai
Bahkan 1000 international unit.
Siap dok, saya catat dok sebagai.
Ibu yang punya dua anak ini saya catat vitamin D.
Harus ada di rumah terus.
Oke, dokter, ini berhubung karena
Menjelang akhir dari acara kita.
Mungkin dokter terakhir.
Dok, ini untuk himbauan.
Untuk para orang tua ke depannya nih, Dok?
Supaya kita kalau dengar.
Informasi dari dokter kan sedikit lebih tenang.
Ya dok ya, dari ahlinya begitu dok.
Jadi begini, yang
Saya selalu mengatakan.
Itu kita harus sabar.
Ini akan lama.
Dan ikutilah semua protokol.
Yang ada. Dan khusus.
Anak, ikutilah anjuran.
Apa dari dokter anaknya. Ini satu.
Dan protokol-protokol dari Ikatan Dokter.
Tetap di rumah.
Bisa mengalami pandemik ini.
Dengan anak tetap di rumah.
Kita lihat keadaannya memang aman.
Untuk anak ini keluar.
Jadi saya boleh mengatakan.
Kami dokter anak Indonesia.
Anak Indonesia sampai umur 18.
Tahun. Tapi mohon.
Ibu-ibu dan bapak-bapak.
Dan keluarga Indonesia termasuk.
Keluarga pejabat, keluarga siapa saja.
Anak-anak di rumah juga.
Ini anak-anak dititipkan.
Ke kita ada diamanahkan.
Ke kita, dan kalau bisa mereka hidup.
Sampai 70-80 tahun lagi.
Jangan sampai mereka.
Tidak bisa melewati masuk.
Bagian sejarah yang tidak bisa melewatin.
Keputusannya di tangan keluarga.
Kita yang punya kebijakan.
Dari lingkup terkecil ya dok.
Untuk kesehatan hati Indonesia.
Ya, di keluarga kecil sendiri. Dan ikutilah petunjuk.
Pemantauan tumbuh kembang anak.
Indonesia. Dan imunisasi jangan lupa.
Jangan bosan-bosan, jangan bosan-bosan ya, Dok.
Untuk mengingatkan kami orang tua Indonesia ya.
Supaya menjaga anak-anak ini.
Terima kasih banyak, Dokter Aman.
Telah bergabung bersama dengan CNN Indonesia TV pada malam hari ini.
Selamat buka puasa dok, selamat makan malam.
Kita gangguin jam buka puasa Syawalnya Dokter Aman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik.
Baik, tadi live yang.
Sangat insightful ya, terutama.
Untuk kita orang tua.
Yang hari ini.
Ya mungkin tidak ya kurang.
Atau mungkin yang namanya.
Khawatir ini pasti akan tetap ada ya, terutama.
Buat anak-anak Indonesia ke depannya.
Dokter Aman sendiri mengatakan kalau misalnya
Memang sih kebijakan resmi dari pemerintah.
mengenai tahun ajaran baru dua ribu dua puluh dua ribu dua puluh satu
Kemudian juga jadwal anak-anak.
Kembali masuk sekolah belum resmi.
Tapi kalau dari IDAI sendiri.
Tidak menyarankan dalam waktu dekat ini.
Anak-anak kembali ke sekolah. Tapi kita tidak tahu.
Kalau nanti ada
Kebijakan seperti apa yang dikeluarkan.
Oleh pemerintah terhadap.
Jadwal masuk anak-anak ini nantinya keluar.
Dari dokter anak.
Mungkin akan punya.
Yang bisa mengamankan kesehatan.
Dari anak-anak Indonesia karena.
Siapa lagi yang bisa menjaga
Keamanan sama kesehatan anak-anak Indonesia.
Kalau bukan orang tua masing-masing.
Ini live Instagram CNN Indonesia.
Akan kembali di jam 18.30.
Besok bersama rekan saya yang
Cantik Ratu Nabila.
Yang akan membahas bagaimana kita masuk.
New normal, apa saja yang perlu kita persiapkan?
Kemudian juga syukur-syukur.
Ini bisa kita jadikan keuntungan.
Di tengah masa sulit. Dapat manfaat.
Di kala masa sulit bersama dengan.
Our Prabu Revolusi besok.
Sehat-sehat ya semuanya. Saya selalu.
Mengingatkan kita saling jaga, kita jaga.
Diri, jaga orang-orang yang kita.
Yang di sekitar kita. Sehat.
Semuanya dan sampai ketemu lagi.
Di lain kesempatan. Dadah.